Penyebaran virus corona semakin luas. Dalam 24 jam terakhir ada 65 warga Tiongkok meninggal dunia akibat virus corona jenis baru ini.
Saat ini total ada 24.324 orang yang terinfeksi, termasuk satu WNI yang menjadi asisten rumah tangga di Singapura.
Ini kemudian menimbulkan hipotesa baru tentang virus corona.
Kita bahas malam ini bersama Profesor Dr. Hairul Anwar Nidom atau Prof. Nidom, Guru Besar Biologi Molekuler Universitas Airlangga langsung dari Surabaya.
Prof Nidom, selamat malam.
Selamat malam, Mbak.
Prof Nidom, terima kasih atas waktu Anda.
Pesatnya, meluasnya virus corona yang cukup masif ini, kemudian jumlah kematiannya sudah melebihi dari SARS pada tahun 2000.
Ini sudah Anda prediksi sebelumnya, Prof. Nidom? Kalau corona ini biasanya belum bisa diprediksi seperti virus influenza. Karena memang corona ini tidak tergantung kepada musim, tidak tergantung kepada situasi lingkungan. Tahu-tahu muncul begitu saja, seperti contohnya SARS, kemudian MERS, itu semua orang tidak
Menduga, tetapi adanya corona itu memang ada di dunia dan itu bisa menimbulkan sesuatu yang mengkhawatirkan.
Prof Nidom, seperti judul yang kami buat pada malam hari ini, yaitu melacak identitas virus corona.
Karena kemudian ada hal yang membuat kita harus lebih aware dan mungkin sedikit mengubah hipotesa yang selama ini kita pegang tentang virus corona.
Yaitu ketika ada satu orang warga negara Indonesia.
Di Singapura yang dikatakan positif terinfeksi virus corona.
Apa yang bisa Anda sampaikan soal ini, Prof Nidom?
Jadi dari informasi yang saya terima dari kawan-kawan internasional, itu virus ini belum banyak berubah.
Dia masih dalam kelompok satu kelompok klaster.
Jadi satu kelompok kerabat kekerabatan virus ini masih dalam satu.
Dia belum melakukan mutasi sehingga dia menyebar.
Menjadi menyebar di kelompok-kelompok virus corona.
Jadi saya melihat bahwa virus corona yang Wuhan ini mempunyai kestabilan yang beda, sedikit beda dengan virus-virus corona yang lain.
Oleh karena itu kita memahaminya harus dari dinamika virus. Gitu.
Bisa disampaikan dinamikanya apa? Apa yang berbeda?
RNA, di mana RNA ini mempunyai tingkat kesalahan di dalam memproduksi dirinya itu lebih tinggi daripada virus DNA.
Karena dia memang dalam replikasi di dalam sel itu melakukan dua kali perubahan.
Sehingga yang namanya proofreading itu di dalam tubuh virus RNA ini mempunyai kesalahan baca.

tadikalah dia mengalami mutasi dia akan menjadi mutasi
Menyebabkan dia menjadi mutasi.
Kalau dia mengalami mutasi, maka protein yang diekspresi bisa berbeda.
Dan dia bisa protein yang berbeda itu bisa mengubah karakter dari virus itu.
Prof Nidom, apakah tadi juga sebelumnya sudah ada informasi yang disampaikan?
Jadi ada beberapa fase. Yang kita hadapi sekarang ini fase yang mana, Prof?
Jadi begini, ada dua hal yang harus bisa kita lihat.
Dua hal yang.
Yang besar yang harus kita lihat yaitu host yang disasar oleh virus itu dan virus itu sendiri.
Nah, ini kan kadang-kadang informasi ini jadi begitu ramai di media, lebih-lebih dari di media sosial.
Saya baru mengalami bahwa di wabah saat inilah penyebaran informasi itu begitu cepat melebihi penyebaran virus itu sendiri.
Dan kadang-kadang bisa membingungkan di masyarakat.
Harusnya pemerintah, harusnya yang otoritas kesehatan tidak terpengaruh oleh medsos ini.
Jadi yang menangani pasien harus fokus di pasien itu apa.
Jadi misalkan pneumonia yang ditimbulkan oleh virus.
Maka pneumonia itu ukurannya yang sembuh itu sampai kapan?
Kemudian kalau di sisi lain virus ada di ruang laboratorium.
Dari di virus di laboratorium itulah yang melakukan pengkajian-pengkajian untuk mengantisipasi.
Tahap berikut dari virus itu.
Sudahkah kita memasuki tahap berikutnya itu, Prof Nidom?
Kalau analisis dari yang saya terima.
Jadi karena memang virus ini kan tidak ada di Indonesia.
Sehingga saya menjadi anggota dari komunitas internasional untuk pemerhati virus-virus RNA.
Jadi pertama yang seperti yang saya sampaikan tadi di dalam laboratorium.
Itu kelihatannya virus RNA.
Ini masih dalam keadaan kestabilan yang cukup baik.
Jadi dia reproduksi dari virus itu tidak banyak mengalami mutasi dari satu sisi ke sisi yang lain.
Yang kedua, bahwa virus ini agak ada keanehan.
Yaitu virus Wuhan ini mempunyai tambahan struktur di dalam dirinya yang tidak dipunyai oleh SARS maupun MERS.
Inilah yang menyebabkan agak sedikit perdebatan di antara para pengamat.
Bahwa ada yang mengatakan bahwa ini tambahan buatan atau tambahan alam.
Jadi memang dari struktur virus Wuhan ini ada keunikan.
Di mana pada posisi spike, pada posisi yang dia akan menempel dan menyebabkan sakit.
Itu ada penambahan.
Jadi ada sekitar
Nah, ini agak aneh.
Jadi apakah dia satu potong itu menempel pada virus yang berbadan kelelawar tadi.
Virus dari kelelawar.
Atau ada suatu usaha penempelan.
Nah, ini yang belum dilakukan, diamati.
Jadi ini perlu kehati-hatian di dalam mengamati virus.
Oleh karena itu sebaiknya di dalam press conference yang dilakukan oleh otoritas kesehatan.
Itu tidak mencampurkan antara kondisi pasien dengan kondisi pemeriksaan laboratorium.
Jadi maksud Anda apa?
Artinya perkembangan atau.
Perkembangan yang dilihat dari hasil penelitian laboratorium terkait virus itu semestinya tidak disandingkan bersamaan dengan akibat yang ditimbulkan terhadap pasien.
Jadi tidak ditangkap di masyarakat itu seolah-olah bahwa virus ini masalahnya hanya identifikasi di laboratorium.
Padahal di dalam laboratorium itu memerlukan pengkajian yang lebih bahkan.
Bahkan lebih lanjut.
Dan kadang-kadang melibatkan pihak-pihak lain kan gitu.
Nah, sementara ini kan kalau ada press conference dikatakan bahwa pasien negatif virusnya.
Nah, pertanyaannya apakah pneumonia juga sudah sembuh?
Nah, seperti itu kadang-kadang perlu dilakukan kaji ulang di dalam menghadapi komunikasi dengan masyarakat.
Melihat persoalan itu.
Apakah kemudian maksud Anda bahwa masih laboratorium di dunia sesungguhnya masih belum bisa membaca secara jelas tentang virus ini sendiri?
Seperti itu, Mbak.
Saya ingin memberikan suatu gambaran.
Jadi bahwa kan virus ini mempunyai namanya spesifisitas reseptor.
Dia tempat menempelnya pada reseptor.
Nah, reseptor ada di host, di orang.
Nah, SARS sama MERS sudah diketahui tentang reseptornya itu apa.
Kalau SARS itu AC2.
Ya, angiotensin, enzim dan sebagainya.
Kemudian yang MERS itu CD6.
Itu sudah ketahuan.
Dan itu sudah diketahui bahwa ini merupakan reseptor-reseptor tertentu.
Sehingga pengendalian penempelan itu bisa diketahui.
Sementara Wuhan virus ini belum diketahui reseptornya.
Oleh karena itu kita berpikir bahwa virus ini hanya menempel pada host-host tertentu.
Yang memang lebih cocok dengan virus.
Dan itu faktanya memang bisa kita lihat.
Di lapangan bahwa yang terinfeksi cukup besar itu adalah orang-orang yang berasal dari Wuhan.
Kemudian di Australia, di Filipina memang betul warga negara sana.
Tapi dia imigran dari Cina.
Nah, yang menarik ini adalah informasi yang terakhir bahwa di Singapura itu ada WNI yang confirm terinfeksi ini.
Oleh karena itu ini sangat menarik buat penelitian di dalam laboratorium.
Apakah memang WNI yang ada di Singapura itu mempunyai struktur reseptor mirip dengan orang-orang Wuhan atau sudah berbeda?
Nah, kalau sudah berbeda, apakah virusnya berubah, mutasi, sehingga bisa menempel kepada orang WNI?
Jadi di situ perlu kajian-kajian itu.
Oleh karena itu mungkin sebaiknya pemerintah minta.
Spesimen asli dari warga negara yang ada di Australia, yang ada di Singapura itu.
Sehingga kita bisa mengamati lebih lanjut untuk keamanan berikutnya.
Soal itu nanti kita bahas kembali terkait apakah sudah ada mutasi virus sehingga masuk ke fase berikutnya yaitu multi etnis.
Kurang lebih begitu ya, Prof Nidom.
Nanti setelah jeda. Kita sekarang jeda dulu, Prof.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
bagaimana cara untuk mengambil alih virus covid sembilan belas
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal identitas virus corona.
Ini terkait dengan ada satu warga negara Indonesia yang positif terinfeksi virus corona.
Di segmen awal tadi saya dengan Prof Nidom yang bergabung bersama kami melalui CNN Indonesia.
Kita sempat membahas ya, Prof.
Apakah ini mungkin terjadi yang sebelumnya monoetnik, sekarang sudah multi etnik?
Sudah bisa diprediksikah itu, Prof?
Sebelum kita tahu soal reseptor dan identitas asli virusnya?
Ya, jadi sebetulnya kan begini.
Virus itu mempunyai suatu gelombang.
Gelombang 1, gelombang 2, gelombang 3.
Nah, gelombang satu itu biasanya tinggi.
Percepatan peredaran, apa istilahnya, penyebarannya, kemudian kadang-kadang diikuti oleh patogenisitas kefatalan yang tinggi.
Setelah itu dia mengalami mutasi.
Kemudian dia agak landai pada wave yang kedua.
Nah, itu tergantung setelah itu apakah dia mengalami di wave ketiga itu, gelombang ketiga itu mengalami percepatan lagi dan sebagainya.
Pada setiap perubahan-perubahan yang terjadi di sekitarnya.
Maka itu akan selalu mengalami perubahan.
Yaitu yang disebut mutasi.
Nah, jadi saya melihat ada suatu agak sedikit ya sedikit menarik dari virus RNA corona ini.
Karena sudah lebih dari satu bulan dia mempunyai kestabilan yang sangat kuat.
Nah, ini kadang-kadang RNA biasanya tidak seperti itu.
Menurut Anda ini tidak Jadi di gambar itu.
Ini tidak alamiah, Prof? Di gambar sebelumnya.
Di gambar sebelumnya itu kan bisa dilihat.
Bahwa itu kelompok yang berwarna merah itu yang di tengah itu adalah kelompok virus yang menginfeksi 9 orang di Wuhan yang terakhir.
Dari informasi yang saya dapat tanggal 29 yang lalu.
Dan itu tidak ada satupun dari virus yang dari Wuhan itu.
Melepas diri dari kelompok itu.
Jadi kelihatannya memang agak sedikit stabil virus ini.
Nah, itu yang perlu diketahui bahwa dari sana, dari gambar itu bisa dilihat bahwa kerangka dasar dari virus ini adalah berasal dari virus kelelawar.
Nah, kemudian ada beberapa protein yang asam amino tambahan.
Nah, sehingga dia tidak masuk di dalam kelompok kelelawar.
Tapi dia mempunyai kelompok kekeluargaan.

Yang gambar berikutnya.
Ya.
Itu adalah gambaran yang dilakukan dengan namanya program homologi modeling.
Jadi ternyata bahwa virus Wuhan ini belum bisa ditentukan reseptornya.
Berbeda dengan SARS maupun MERS.
Itu SARS dengan AC2 dan MERS.

Jadi ada sesuatu yang menarik di dalam permukaan dari virus Wuhan ini.
Kenapa tidak bisa diketahui apakah ada spesifikasi reseptornya sendiri atau dia terbuka.
Nah, jadi kalau dia mempunyai reseptor sendiri.
Maka saya sebut bahwa ini virus ini masih bersifat monoetnik.
Jadi hanya orang-orang tertentu, etnis tertentu.
Yang mempunyai resiko untuk tertular ini.
Nah, sekarang tergantung bahwa virus itu sudah mengalami perubahan.
Atau hostnya, orang-orang yang di luar monoetnik tadi mengalami perubahan.
Sehingga virus yang tahap kedua, gelombang kedua bisa menginfeksi satu sama lain.
Nah, gambaran ini menjadi pertanyaan besar di kasus WNI Singapura itu.
Jadi oleh karena itu yang kasus di Singapura itu harus menjadi pembelajaran.
Untuk melakukan penangkalan berikutnya.
Prof Nidom, sebenarnya apa kesulitan dari para ahli di seluruh dunia?
Untuk melihat virus, untuk mengidentifikasi virus corona ini.
Bahkan reseptornya belum diketahui.
Jadi apa kesulitannya sebenarnya?
Jadi kesulitannya itu ini internasional ya.
Saya berbicara internasional.
Nanti kesulitannya yang lebih lagi di Indonesia kan gitu.
Jadi kalau di internasional itu ada, saya melihat belum ada keterbukaan secara penuh.
Bahwa ini aspek kemanusiaan yang berkaitan dengan kesehatan.
Jadi harusnya itu pakar-pakar seluruh dunia itu bisa berkumpul untuk menentukan aspek selanjutnya.
Karena isu yang ada di sekitar wabah ini lebih besar daripada wabah itu sendiri.
Nah, sementara di Indonesia, di samping kita belum punya ada virus itu.
Kita mengalami kesulitan di dalam riset riset.
Kalau hanya menentukan reagen, menentukan peralatan.
Saya yakin bahwa peneliti Indonesia sudah sangat mampu.
Karena kita punya pengalaman besar di dalam waktu wabah flu burung.
Jadi bukan di situ letaknya.
Tetapi letaknya adalah ketersediaan reagen tatkala kita order ke supplier itu tidak 1-2 hari.
Atau satu minggu, tapi bulanan baru datang.
Yang kedua, kadang-kadang bea cukai dan sebagainya tidak melihat bahwa ini adalah untuk urusan riset dan sebagainya.
Nah, itu yang kadang-kadang menghambat para peneliti Indonesia untuk ikut meneliti kejadian dunia ini.
Prof Nidom, tapi kalau misalnya kita sekarang juga lihat perkembangan.
Di Tiongkok sudah ada beberapa yang kemudian bisa sembuh.
Kalau misalnya dilihat dari ini.
Artinya memang dilihat dari reseptornya yang si hostnya yang kemudian dalam kondisi prima.
Kemudian bisa sembuh atau ada perubahan dari virus itu sendiri atau bagaimana, Prof?
Jadi ada dua macam virus Wuhan ini.
Yaitu yang low pathogenic, yang tidak begitu ganas.
Di mana reseptornya ada di daerah trakea ke atas.
Tapi ada yang jenis yang lain.
Di mana reseptornya itu ada di paru.
Nah, itu yang menyebabkan biasanya pasien penderita itu fatal.
Tatkala virus itu masuk ke dalam paru.
Tetapi dia bisa sembuh kalau misalkan virus itu hanya berada di saluran atas.
Karena dengan batuk dan sebagainya dia akan terlontar keluar.
Tetapi kalau yang di dalam paru itu biasanya dia akan berkembang agak lama di sana.
Nah, kemudian biasanya bersifat fatal.
Nah, fatalnya virus ini di dalam paru bukan oleh karena virusnya.
Tetapi oleh karena efek dari virus ini.
Jadi virus itu tatkala dia masuk di paru.
Dia mengeluarkan yang namanya sitokin.
Nah, sitokin ini bisa keluar berlebihan karena sebuah sistem tertutup oleh oksigen di sana.
Nah, sitokin itulah yang akan menghancurkan paru-paru itu.
Nah, jadi ada yang kita kenal dengan cytokine storm atau badai sitokin.
Tatkala kita terinfeksi oleh virus yang masuk di dalam paru-paru.
Apakah itu virus influenza seperti flu burung atau virus corona yang highly pathogenic.
Itu yang menyebabkan seseorang jadi fatal.
Karena paru-parunya diserang begitu hebatnya bersama-sama dengan sitokin.
Itu keadaan yang terjadi.
Nah, oleh karena itu.
Perlu penanganan yang sesegera mungkin, tidak boleh mengabaikan.
Jadi terhadap ini.
Tapi juga tidak boleh terlalu risau terhadap virus ini.
Jadi guyonannya bahwa dunia tidak akan kiamat oleh coronavirus ini.
Oke, oke. Menarik sekarang kalau misalnya kita melihat bagaimana penanganan.
Dan apakah yang saat ini dilakukan Indonesia?
Dan apakah memang betul kemudian kita sudah mampu mendeteksi?
Kalau misalnya selama ini ada beberapa suspek kemudian dikatakan negatif, negatif, negatif.
Sampai sekarang pun juga Indonesia menjadi satu negara yang tidak ada kasus virus corona.
Sekalipun banyak lalu lintas warga Tiongkok di Indonesia.
Bagaimana dengan itu, Prof Nidom?
Jadi bagaimana kita mendeteksinya ketika para ahli pun saat ini masih sedang terus mengidentifikasi virus corona?
ya bahwa di indonesia
kita masih mendeteksi
Bahwa di Indonesia tidak ada kasus coronavirus seperti di Wuhan itu tidak ada masalah, Mbak.
Pernah ada kasus Zika dunia dulu.
Bahwa tidak ada satupun kasus Zika di Indonesia.
Walaupun Singapura itu banyak yang terinfeksi oleh virus Zika.
Jadi bukan persoalan bahwa kita solidaritas bahwa kenapa negara kita tidak terjadi di terinfeksi, tidak seperti itu.
Jadi tapi waktu flu burung.
Jadi ada hal-hal yang perlu kita luruskan informasi ini di masyarakat.
Bahwa virus ini bisa saja berada di Indonesia dengan ganasnya.
Tapi juga tidak berada di Indonesia juga tidak ada masalah.
Tetapi karena ini wabah dunia.
Maka kesiapsiagaan itu harus.
Kita tidak bisa menebak arah pikiran.
Dan arah langkahnya dari virus ini.
Jadi apa yang harus dilakukan itu terutama kajian terhadap virus.
Nah, virus tidak bisa hanya diperdebatkan di ruang seminar.
Kecuali di dalam laboratorium.
Oke, menarik. Setelah ini kami akan menggali lagi, Prof. Nidom.
Kita sekarang jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas terkait melacak identitas virus corona.
Ini berkaitan dengan informasi ada satu warga negara Indonesia di Singapura.
Yang positif terinfeksi virus corona.
Sudah dikonfirmasi oleh pemerintah Singapura.
Saat ini masih dirawat di Singapura.
Prof Nidom, kalau misalnya Anda lihat dari penanganan yang saat ini dilakukan Indonesia,
Apakah sudah tepat, Prof?
Kalau misalnya ada yang harus diperbaiki, di bagian mananya yang harus diperbaiki?
Jadi saya melihat bahwa penyebaran virus ini kan tidak mengenal tempat.
Tidak mengenal ruang dan waktu.
Saya melihat bahwa Indonesia ini kan sangat luas.
Seolah-olah dan masalah corona ini bukan di kota-kota besar saja.
Tapi di kota kota kecil.
Nah, oleh karena itu penanganan pasien atau penderita ini.
Harus difikirkan ke seluruh Indonesia.
Bahwa ada apa?
Isolator rumah sakit rumah sakit rujukan hanya di beberapa kota besar.
Itu kita harus bisa membreakdown itu ke kota-kota kecil.
Karena yang dibutuhkan adalah isolator dan.
Isolator itu sangat mudah sekarang, sangat.
Misalkan setiap rumah sakit yang di kabupaten ada satu isolator.
Dan itu murah dan gampang membuatnya sekarang.
Beda dengan beberapa tahun yang lalu.
itu yang saya inginkan
Lihat bahwa pelayanan kesehatan sudah bagus.
Tapi perlu dilakukan antisipasi lebih lebar lagi.
Karena pulau-pulau kecil dan sebagainya di daerah Indonesia Timur.
Itu juga punya faktor risiko di sana.
Sehingga apakah mereka kalau terinfeksi harus dibawa ke Jakarta.
Dibawa ke kota-kota besar.
Nah, ini kan perlu dipertimbangkan hal itu.
Yang kedua, masalah laboratorium.
Laboratorium itu ya juga seperti itu.
Tidak bisa hanya mengandalkan laboratorium laboratorium yang selama ini sebagai laboratorium rujukan.
Jadi pemerintah harus bisa menetworkingkan.
Merangkum seluruh laboratorium untuk bisa bekerja bersama-sama.
Jadi tidak harus bahwa itu laboratorium yang untuk kesehatan manusia.
Untuk kesehatan hewan juga tidak kalah canggihnya.
Seperti Balai Penelitian Veteriner yang di Bogor.
Itu sudah.
Cukup maju di dalam menangani virus virus corona atau virus virus yang lain.
Demikian juga di daerah, perguruan tinggi swasta atau lembaga riset swasta.
Juga perlu dilibatkan supaya menangani ini lebih cepat.
Nah, saya ingin menyampaikan kenapa laboratorium itu juga begitu penting.
Bukan hanya sekedar deteksi.
Karena dari data yang terakhir itu terlihat bahwa memang virus Wuhan ini mempunyai spesifik.
Dan di situ harus diperhatikan betul oleh para peneliti.
Yaitu di spike yang ada insersi asam aminonya.
Jadi ada beberapa asam amino tambahan yang dibawa.
Nah, itu kalau dia mengalami perputaran.
Maka dia bisa berubah di dalam penempelan dengan host.
Nah, di situlah yang perlu dilakukan pengkajian.
Sehingga kita bisa lebih tahu secara dini apakah virus ini sudah melakukan perubahan.
Di dalam tempat penempelannya.
Kalau mengalami perubahan tempat di penempelannya.
Maka kita bisa melakukan segera simulasi simulasi.
Maka yang punya reseptor ini misalkan etnik ini.
Maka dia mempunyai risiko tinggi.
Daripada misalkan etnik tertentu.
Yang tidak mempunyai atau tidak aktif reseptornya.
Jadi itu yang perlu kita lakukan.
Meskipun ini di Indonesia belum ada.
Pernyataan Bapak Presiden yang menghendaki adanya mitigasi bencana penyakit.
Jadi itu memang perlu.
Karena yang namanya penularan melalui ludah.
Itu bukan hanya virus ini saja yang ada di dalam ludah.
Ada bakteri, ada virus-virus yang lain yang beserta bersama-sama.
Dan itu bisa masuk bersama-sama.
Nah, bakteri atau virus atau kuman yang lain selain coronavirus.
Itu bisa mempercepat, bisa memperlambat.
Itu yang sekarang teori baru yang disebut dengan patobium.
Jadi bukan hanya sekedar mengkaji virusnya saja.
Tapi juga seluruh kesatuan dari sputum itu harus dikaji.
Nah, itu kan memerlukan kerjasama yang baik.
Di antara sekian banyak pusat-pusat yang ada.
Prof Nidom, bisakah kemudian sekarang dengan dalam kondisi yang saat ini
Ketika para peneliti masih berusaha mengidentifikasi virus corona.
Bisakah kemudian diprediksi berapa lama ini akan berlangsung?
Dan seberapa luas virus ini akan menyebar?
Ada model-model yang bisa diperlihatkan tidak?
Virus RNA ini kita pengalaman dengan flu burung, Pak.
Bahwa virus ini pada prinsipnya kan sebetulnya tidak ingin.
Tidak mempunyai tujuan menginfeksi atau melukai host atau inang.
Jadi dia masuk ke dalam tubuh manusia itu.
Hanya ingin bertujuan dia melakukan reproduksi.
Melakukan perbanyakan diri yang dia tidak punya perangkat biologis di dalam tubuhnya.
Jadi dia masuk ke dalam sel, kemudian dia memperbanyak diri.
Setelah banyak dia keluar di dalam sel. Nah, dari sel.
Keluarnya dari sel itulah yang sel itu mengeluarkan racun-racun.
Berbagai macam racun yang bisa merusak sel berikutnya.
Nah, kemudian kalau virus ini sudah mencapai titik tertinggi.
Dalam jumlah dia melakukan replikasi, memperbanyak diri.
Biasanya dia akan landai dalam mempertahankan stagnan.
Apa istilahnya, mempertahankan konsentrasinya.
Jadi di situ sebetulnya.
Nah, oleh karena itu poin penting adalah jangan berpikir bahwa kita ingin membunuh virus.
Kalau ingin membunuh virus atau menetralisir virus.
Maka virus itu akan mempunyai banyak cara untuk melakukan penghindaran.
Apakah vaksin itu tepat?
Kalau memang tepat harus segera dilakukan.
Tapi berapa lama?
Itu pun juga harus hitungan.
Jadi saya melihat persoalan beberapa kali wabah dunia dan wabah nasional.
Ini sebetulnya Indonesia tidak perlu terjadi kekhawatiran.
Saya melihat di Indonesia kan sudah ada holding company BUMN farmasi.
Di sana bisa kita titipkan untuk merancang misalkan vaksin general.
Jadi vaksin yang digunakan untuk menangkal.
Start awal dari suatu penyakit.
Nah, itu terutama diberikan pada tentara dan masyarakat-masyarakat yang ada yang tidak terjangkau dari fasilitas.
Nah, itu kita serahkan dan kita percayakan kepada industri, misalkan Bio Farma itu kan sudah jadi holding company.
Jadi dirancang dan rancangan itu bisa melibatkan seluruh komponen intelektual di seluruh Indonesia.
Jadi itu yang disuruh merancang.
Rancangan vaksin mau apa, rancangan blocker apa, misalkan seperti itu.
Oke, baik. Prof Nidom, terima kasih banyak sudah bersedia berbincang malam hari ini di CNN Indonesia. Kita
Saya tambahkan satu hal yang sederhana.
Jadi sebetulnya untuk menghadapi sekarang ini yang sederhana yang tadi saya bilang untuk menekan badai sitokin tadi.
Ada gampang di sekitar kita banyak, yaitu yang namanya empon-empon, Mbak. Kurkumin.
Kurkumin itu ada di jahe, di kunyit, di temulawak, di apa istilahnya yang dibuat bumbu masak dan minuman segar itu.
Itu yang bisa menghambat terjadinya badai sitokin sehingga mengurangi kerusakan paru.
Jadi untuk sementara masyarakat tidak perlu risau, gunakan saja dan minum jamu setiap pagi.
Oke, secukupnya gitu ya Prof ya. Oke, terima kasih Prof Nidom malam hari ini sudah bergabung.
Selamat malam, terima kasih Prof.
Dan kami akan kembali dengan informasi lain bersama di CNN Indonesia. Tetap bersama kami.